Saudara, Hakim MK memanggil empat menteri Kabinet Jokowi untuk bersaksi dalam sidang sengketa Pilpres pada Jumat 5 April 2024.
Lantas apa makna dibalik keputusan Hakim MK untuk memanggil empat Menteri Jokowi?
Apakah Presiden Jokowi juga bisa dipanggil MK?
Mengingat dalam sejumlah dalil pemohon, tim Anies, Muhaimin, dan Ganjar Mahfud menyebut soal keberpihakan presiden dalam pemilu.
Kita bahas bersama sejumlah narasumber sore hari ini.
Sudah ada Direktur Eksekutif Tim Hukum Amin dan juga Mas Zuhad Aji Firmantoro.
Serta tenaga ahli utama KSP Ali Mochtar Ngabalin dan pengamat politik Ikrar Nusa Bhakti.
Selamat sore Bang Abalin, Pak Ikrar dan
Mas Zuhan, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Tim Anda merespon upaya hakim untuk memanggil keempat menteri pada Jumat mendatang?
Ya, sama, kita apresiasi apa yang dilakukan oleh Hakim Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Karena semua alasan komplit bisa disampaikan oleh hakim Mahkamah Konstitusi, utamanya dari sisi yuridis normatifnya.
Oke, apa yang Anda harapkan nanti saat keterangan-keterangan ini diberikan oleh empat menteri tersebut?
Semuanya bisa memberikan penjelasan secara terang.
Kalau apa namanya ya, kita semua bisa berpikir jernih dengan data fakta yang nanti akan insya Allah disampaikan oleh para menteri ini gitu, Mbak.
Dan ini kan bukan pertama kali sebetulnya Mahkamah Konstitusi memanggil menteri ya.
Dahulu pernah Pak Mendagri juga dipanggil.
Dan ini saya rasa suatu yang biasa sebetulnya dalam Mahkamah Konstitusi karena memang hak hakim untuk melakukan itu gitu.
Karena ini kan peradilan tata negara, bukan peradilan pidana.
Di mana dalam peradilan tata negara ini memang hakim memiliki hak dan kewajiban untuk aktif menggali fakta-fakta yang sesungguhnya didalilkan oleh pemohon.
Ini ada makna khusus tidak yang bisa Anda tangkap dari pemanggilan empat menteri ini?
Ya kalau saya dalam perspektif hukum merasa tidak ada yang khusus sih. Ini.
Karena norma memberikan kewenangan itu kepada hakim.
Kecuali kalau dalam norma tidak memberi wewenang.
Lalu hakim menemukan terobosan hukum gitu ya.
Sepanjang memang hakim memiliki wewenang kan berarti mereka ini, para hakim yang mulia ini.
Hanya memanfaatkan wewenang yang ada dalam diri mereka, Mbak.
Jadi saya pikir ya ini sesuatu yang lumrah biasa dalam rangka hakim mendalami permohonan yang kita dalilkan.
Pak Ikrar, hakim kan menegaskan bahwa ini bukan untuk mengakomodir permohonan dari pemohon.
Tapi memang hakim menilai dibutuhkan keterangan dari keempat menteri.
Menurut Anda, adakah indikasi khusus atau makna khusus yang ingin digali hakim dalam persidangan hari Jumat mendatang?
Ya, menurut saya ini sangat penting ya.
Jadi kalau tadi ketua sidang mengatakan bahwa kami sebenarnya menolak.
Tapi kemudian kami mengambil alih ya.
Permohonan pemohon tersebut ya.
Mengenai permintaan agar beberapa menteri penting yang terkait dengan kampanye pada.
Masa pemilu kemarin ya.
Dan kemudian yang dipanggil memang yang terkait khususnya dengan bansos ya.
Kalau tadi Bung Abalin di dalam wawancara dengan televisi mengatakan bahwa masa pemilu dikaitkan dengan bansos ya.
Tapi kita masyarakat tahu persis lah ya.
Bahwa ada abuse of power dari presiden ya.
Mengenai pembagian bansos itu.
Jumlahnya yang meningkat 150% dari yang normal.
Kemudian juga pembagiannya juga di tempat tempat yang tidak pada tempatnya ya.
Dan kemudian juga menteri menteri itu juga memiliki data digital yang menyatakan bahwa bansos ini berasal dari presiden ya.
Tapi kalau dua menteri yang lain itu kan karena Bu Tri Risma hari ini adalah menteri sosial.
Bang Abalin, Anda menegaskan berulang kali ini tidak ada relevansinya seperti itu.
Tapi disebutkan terbalik dengan Pak Ikrar.
Yang tadi Bapak sebut itu 3-4 poin itu, kasih data bahannya ke pengacara.
Supaya jangan hanya omon omon di MK.
Di luar Pak Ikrar. Bapak kasih itu data tadi.
Saya berkali-kali dengar profesor itu berulang-ulang kata bicara tentang itu.
Berapa jumlahnya itu kasih kepada pengacara.
Supaya mereka jadikan bahan itu di persidangan di sengketa pemilu.
Untuk apa Bapak cerita itu?
Nanti melakukan pembohongan kepada ruang publik.
Menyesatkan rakyat publik tentang persidangan itu.
Saya menyebutkan bahwa dalam sejarah Republik Indonesia di persidangan Mahkamah Konstitusi.
Orang bicara tentang masalah bansos.
Yang itu dibicarakan dananya di DPR.
Programnya disampaikan oleh pemerintah.
Keterbukaan para menteri ini akan menjelaskan.
Agar Mahkamah Konstitusi dan para hakim itu juga.
Apa kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Oleh Presiden Joko Widodo tentang bantuan sosial.
Rakyat kita ini semua bukan kaya raya, Bapak.
Dan yang ketiga, Bapak harus tahu bahwa.
Bantuan sosial itu bukan diserahkan baru nanti pemilu.
Itu program paling terpenting yang dilakukan.
Supaya rakyat juga bisa mendengar dengan baik.
Saya sudah berkali-kali dengar Bapak bicara.
Yang jelas televisi Anda itu.
Kompas dan juga berbagai televisi.
Itu memiliki suatu catatan catatan ya.
Pernyataan Pak Muhajir Effendi ya.
Di muka banyak orang ya.
Yang menyatakan bahwa ini sebaiknya.
Pemilu itu satu putaran saja.
Karena juga dananya juga terbatas.
Pak Erlangga Hartarto itu bicara juga ya.
Bahwa ini bansos berterima kasih kepada siapa.
Kepada Presiden Jokowi ya.
Dan kemudian Bang Mokhtar ya.
Kita juga pernah berdiskusi secara baik ya.
Seakan akan melakukan pembohongan publik ya.
Yang ada di dalam Kementerian Sosial.
Itu jumlahnya itu benar benar fix ya.
Dan kemudian ketika pemilihan umum ini akan berlangsung.
Data itu bertambah dengan 50% tambahan ya.
Bansos itu benar Anda mengatakan.
Tapi sejak eranya Presiden Jokowi.
Tapi pada masa pemilu ini.
Itu langsung membagikan kepada masyarakat.
Yang belum tentu ada di dalam daftar penerima bansos.
Oke, jadi data-data itulah yang memperkuat statement Anda ya.
Tadi kan Bang Abalin menyebut bahwa
Keterangan menteri nanti justru bisa membuka
Justru akan membuka dari sisi mananya nih?
Jadi supaya tidak salah memahami.
Yang kita soal itu kan sebenarnya bukan.
Kalau bansos itu kewajiban negara.
Itu program yang sangat baik untuk masyarakat kita.
Kita memohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Menurut Anda itu bisa dibuka melalui keterangan empat menteri nanti?
Kehadiran menteri itu penting untuk menjelaskan fakta yang sebenarnya.
Apakah lalu datanya benar atau tidak.
Tapi kalau berdasarkan keterangan ahli.
Yang kemarin sudah disampaikan di muka persidangan.
Bahwa apa yang dilakukan.
Yang kita sebut sebagai politisasi bansos itu.
Berdampak signifikan terhadap suara elektoral dari pasangan calon dua.
Angkanya kemudian kemarin secara saintifik dimunculkan oleh ahli kami.
Sekitar 26 juta sumbangsih.
Politisasi bansos terhadap suara paslon dua.
Dan kehadiran menteri besok itu menurut saya suatu yang biasa.
Nggak ada yang khusus dalam perspektif norma juridis.
Bang Abalin silakan, ini hal yang biasa untuk pemanggilan menteri.
Menurut dari pihak pemohon ya.
Tiga hal pokok yang untuk menjawab Profesor Ikrar yang mulia.
Data yang pertama yang tadi disebutkan oleh Departemen Sosial.
Kasih kepada pengacara supaya nanti bisa diserahkan kepada hakim.
Agar bisa dikonfrontir dengan data-data yang disampaikan oleh menteri kepada mahkamah.
Karena Bapak tidak mengemukakan tentang data-data terpadu kesejahteraan sosial.
Yang disebut dengan DTKS.
Bapak tidak menyebutkan tentang data P3KE.
Yang tadi Bapak menyebutkan tentang ada melonjaknya data.
Program ini program yang dicanangkan oleh Presiden Joko Widodo sejak awal.
Apa yang salah dengan istilah itu dilakukan oleh Presiden Joko Widodo?
Kalau agenda-agenda itu kemudian disampaikan oleh para menteri tentang pelaksanaan pemilu.
Tidak ada satu orang yang bisa bersembunyi di balik penipuan dan kebohongan.
Yang terjadi pada pemilu 2024 ini.
Data-data mana yang Bapak tidak sebutkan?
Atau yang perlu untuk harus dikemukakan di Mahkamah Konstitusi.
Silahkan dikasih tahu agar para pengacara itu menyerahkan kepada hakim.
Supaya hakim bisa sekali lagi mengkonfrontir.
Tidak ada yang main main dalam persidangan ini.
Lalu dengan pemanggilan keempat menteri ini pada hari Jumat,
Apakah akan berujung pada pemanggilan atasan dari keempat menteri?
Yang dalam hal ini adalah Presiden Joko Widodo.
Panggil empat menteri di sidang sengketa Pilpres pada Jumat mendatang.
Dari pemanggilan empat menteri ini pada Jumat mendatang,
Menurut Anda, apakah akan berujung pada pemanggilan atasan para menteri tersebut?
Jokowi ini juga kerap kali disebut di dalam sidang. Ya baik, memang awal mula pemanggilan empat menteri ini kalau secara kronologis itu kan berangkat dari permohonan permintaan kita 01.
Meskipun ya dalam rangka menjaga independensi persidangan, hakim mengatakan permintaan kita ditolak.
Tapi apa pun itulah, kita apresiasi langkah yang dilakukan oleh hakim Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Nah, apakah berujung pada pemanggilan Pak Presiden? Ya barangkali ketika hakim memerlukan itu bisa jadi begitu.
Kami sendiri kalau dibolehkan memohon ya kami mohonkan untuk sekaligus juga dipanggil.
Kenapa demikian? Sebab memang center dalam permohonan kita itu kan ada di soal netralitas presiden sebenarnya.
Mbak, sebenarnya kalau kita tidak menuduh Pak Presiden berpihak, apa yang dilakukan menteri itu tidak akan berpengaruh signifikan terhadap paslon 02 gitu ya.
Tetapi kan karena menteri pasti akan takut dong untuk misalkan Pak Zulhas misalkan.
Yang di salah satu tempat pembagian bansos.
Dia kita tuduh mempersonifikasi bansos dengan mengatakan ini dari Pak Jokowi, putranya sedang ada hajat.
Maka kita bersama sama sebaiknya mendukung begitu ya.
Kalau Pak Jokowi selaku presiden itu netral, pasti menteri akan berpikir ulang untuk mengatakan hal seperti itu.
Maka ya kalau bisa dihadirkan bagus gitu ya.
Jadi harapannya adalah ikut dihadirkan. Gimana Bang Abalin? Mungkin nggak?
Jangan pakai opini, Zuhad. Jangan opini atau tafsiran.
Kalau tafsiran nanti ditafsirkan lagi di masyarakat.
Kalau opini tidak penting.
Saya berkali-kali mengatakan bahwa apa yang harus dilakukan oleh menteri dengan dipanggilnya ke Mahkamah Konstitusi itu.
Dalam rangka kepentingan hakim untuk memperkaya.
Sekaligus memang harus dijelaskan tentang kebijakan-kebijakan yang terpenting yang dilakukan oleh pemerintah.
Sehingga hakim itu memang secara komprehensif harus bisa mendapatkan informasi terkait dengan kebijakan kebijakan tentang program bantuan sosial itu.
Tapi gini Bang Abalin, nama Presiden Jokowi kan disebut berulang kali di sidang.
Makanya kita sedang ingin menguji kan, Bang. Ini sedang kita uji di Mahkamah Konstitusi.
Apa yang kami sampaikan tadi itu adalah permohonan kita di Mahkamah Konstitusi.
Makanya saya sampaikan kalau memang hakim berkenan memerlukan.
Karena memang permohonan kita itu yang mau kita uji di Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya tidak sedang beropini, saya menyampaikan.
Ya, begini, begini. Kaitannya dengan apa yang disampaikan Pak Zulhas, umpama.
Apa yang dikaitkan dengan Pak Zuhal, kemudian dengan masalah-masalah terkait dengan bansos.
Saya juga ingin mengatakan bahwa begini, ini hal yang paling sangat penting.
Menurut para hakim Mahkamah Konstitusi.
Keterangan para menteri itu menjadi sangat amat penting.
Karena dibutuhkan dalam persidangan itu untuk kepentingan Mahkamah Konstitusi.
Dan jangan lupa kehadiran menteri bukan untuk mengakomodir keinginan dari pasangan calon Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar, Ganjar Pranowo, dan Mahfud MD.
Itu yang harus dipahami benar.
Rakyat salah mendengarkan apa yang kita sampaikan di ruang publik Kompas TV ini.
Baik, Pak Ikrar, bagaimana perspektif Anda? Kami mengamini itu, Mbak. Kami tidak menyanggah itu.
Jika nanti ini sebenarnya dalam pemanggilan 4 menteri ini ujung-ujungnya hakim mau membawa ke mana sih?
Ya begini ya, saya berharap bahwa hakim MK kali ini benar-benar independen ya, itu satu.
Bukan kali ini, dari dulu independen, Prof.
Oke, ditahan dulu Bang Abalin, silakan Pak Ikrar.
Keputusan terhadap Gibran itu nggak independen.
Tapi Anda tahu Tuduhannya begitu. Jangan ngawur begitu dong.
Bang Abalin di Mahkamah Konstitusi.
Masa keputusan tentang Oke, ditahan dulu Bang.
Gibran kok tidak independen di mana sih?
Yang kita mohonkan begitu, Bang.
Diputuskan oleh Jimli itu bukan suatu yang main main.

Keputusannya final and binding.
Perspektifnya sedang melihat sidang di MK yang saat ini.
Anda menyesatkan publik loh, Pak Ikrar.
Itu pikirannya sesat dan menyesatkan publik.
ingin dengarkan perspektif dari Pak Ikrar.
Apa akan dibawa ujung ke mana nih oleh para hakim?
Ya, rekan rekan yang ada di persidangan itu.
Saya yakin mereka sudah memiliki bukti.
Teman saya itu Bambang Wijayanto.
Sebagai apa namanya itu.
Pengacara itu pengacara hebat.
Oke, jadi ujungnya hakim mau membawa ke mana nih?
Odung Mulya Rubit itu adalah juga pengacara.
Tunjuk seperti data saya pegang.
Nggak mungkin dia nggak punya data.
Jadi tujuannya menurut perspektif Anda.
Dan apakah akan berbuntut untuk pemanggilan presiden?
Selaku atasan menteri yang juga namanya kerap kali disebut dalam sidang.
Keputusan para hakim konstitusi yang terhormat ya.
Saya nggak tahu persis apa yang akan dilanjutkan.
Mengarah kepada presiden juga harus dipanggil.
Menurut saya itu adalah suatu kemajuan besar.
Di dalam persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi menurut Bang Abalin tidak ada relevansinya loh.
Apa relevansinya Mahkamah Konstitusi yang
Tapi presiden yang dimintakan pertanggungjawaban.
Coba Bapak jelaskan sama saya.
Pemilu itu dilaksanakan oleh.
Satu institusi negara independen.
Tapi apakah mereka melakukan itu dengan baik?
Dengan latar belakang peralatan tempur TNI.
Apakah itu juga masuk akal?
Bapak siapkan datanya supaya jangan Bapak.
Polri, TNI, Bapak jangan fitnah.
Bapak curhat lagi di televisi.
Saya terus terang bukan membuat suatu bualan ya.
Bang Abalin, kalau ternyata memang datanya ada,
Presiden membuat pernyataan Apa itu, Dek?
Diapit oleh Menteri Pertahanan dan juga.
Mas Zuhad, ini jika empat menteri dipanggil,
Menurut Anda ini apa sih yang akan digali MK?
Apakah saat ini MK juga mempertimbangkan?
Bukan hanya soal hasil, tapi juga proses.
Sebab beliau yang kami tuduh telah.
Beliau bisa melakukan menjawab di muka sidang.
Beliau bisa menjelaskan tentang penganggaran bansos.
Dalam tanda kutip oleh ahli kami kemarin.
Termasuk Pak PMK, termasuk DKPP.
Di dalam persidangan besok Jumat.
Yang semuanya disebut namanya.
Dan diucapkan di muka sidang.
Sehingga kalau dibilang relevan atau tidak.
Karena semuanya disebut di muka sidang.
Presiden itu juga kita sebut di muka persidangan itu.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Memanggil, maka itu akan dipanggil.
Ya, kami tangkap karena ini bukan untuk mengakomodir.
Permohonan dari kedua pemohon, tapi adalah
Yang tadi saya sebutkan dengan data terpadu.
Terima kasih sekali lagi Bang Abalin, Mas Zuhad.
Dan juga Prof Ikrar sudah bergabung bersama kami.